Warahmatullahi wabarakatuh. Tenang ya, Positi tenang ya. Afwan Ustaz, ada Dracula. Yang namanya Dracula dan hantu itu nggak ada ya. Yang di dalam Al-Quran itu adanya.
Hanya jin dan setan. Betul kata Ustadz Ridwan. Ingat anak-anakku semuanya.
Bilang subhanallah, subhanallah, subhanallah. Apa sih kalian mesti takut ya?
Malam-malam begini kalian pada sholat kasih ke aku dong, pemberani apaan?
Zaman gini percaya tahayu apa sih? Ini dong, Haikal, itu kamu berani. Mana ada.
Haikal ya? Pocong, po. Ada tali.
Hei Dracula, asal kau tahu ya, aku itu tak takut sama hantu. Dan aku tak takut.
Tadi. Lukman, kok kau? Hah? Kenapa nangis? Hah? Kok digangguin hantu juga? Oh, enggak. Kamu nggak boleh tahu. Ini.
Aduh, gak kuat ini, gak kuat. Gimana ya?
Allahu Akbar. Ih, kamu kenapa berhenti sih? Enggak, ini.
Siapa? Siapa ya? Lukman, Lukman. Ada. Oh, iya, Lukman. Butet, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Akhirnya ketemu juga nih. Tahu, jangan kabur, jangan kabur. Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana?
Aku galak kenapa sih?
Enggak, kamu gak boleh tahu.
Alamak, tuh kan jatuh.
Indra, lebih baik sekarang kau bantu saja dulu.
Ini tadi mau dibantu. Ya udah gitu.
Lagi cacar emangnya dia? Hah? Iya, dia cacar.
Banyak setannya ya.
Udah ayah, ngapa jadi begini saya juga kagak tahu. Sesuai amanah dari Ustadz Musa yang mulia dan santun, perbanyaklah istighfar.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tenang ya, Positi tenang ya.
Yang namanya Dracula dan hantu itu enggak ada ya. Yang di dalam Al-Quran itu adanya hanya jin dan
Setan. Betul kata Ustadz Ridwan. Ingat anak-anakku semuanya, Allah telah menjelaskan dalam Al-Quran.
Surat Al-Isra ayat 70. Nih, dengarkan baik-baik. Auzubillahi minasyaitonirrajim.
Wallahu a'lam bimuradi bidzalik. Dan sungguh kami telah muliakan anak cucu Adam dan kami angkut.
Mereka di darat dan di lautan, dan kami berikan mereka rizki yang baik-baik. Dan ini ayat.
Berikutnya, kalimat berikutnya Allah menambahkan apa kata Allah? Wa.
Faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Dan sungguh kami telah lebihkan mereka dengan
Kelebihan yang sempurna atas kebanyakan makhluk yang telah kami ciptakan. Fahim dong? Fahimna. Jadi.
Kalian semua nggak perlu takut lagi sama yang namanya Dracula ataupun hantu ya.
Jangan takut. Kalau dia nakut-nakutin gimana dong? Jangan takut.
Aja kagak takut.
Wow. Ini apaan nih?
Pakde, Pakde.
Maafin saya, Pak De. Saya kagak lihat.
Muka pada kalingan, kalingan.
Gak enak, gak.
Oh, kirain Dracula.
setelah apa sih
Nggak ada. Ya udah.
Udah, semuanya tenang dulu.
Kalian semua mendingan tunggu di sini sampai listriknya nyala ya.
Ustadz mau ngecek dulu sebentar listriknya ya.
Bantuin saya dong. Baik, buruan. Pegangan, bos.
Itu pesantren kok gelap banget.
Ah, jangan-jangan lampunya koslet nih.
iya tenang buan
Kalian berdua jangan lupa tangkap saya.
Iya, tenang aja.
Saya nggak mau jatuh kedua kalinya.
Turun, turun, turun.
Mereka ini pasti berencana jahat sama pesantren.
Saya harus lapor sama Ustadz.
Alhamdulillah, akhirnya nyala juga.

Apa?
Aduh.
Ah, trio
ustadz tadi ada
Nih.
ustadz tadi ada
ustadz tadi ada
ustadz tadi ada
Itu.
Tadi ada.
Kalian tuh kalau ngomong jangan bareng bareng begitu.
Nggak kedengeran suaranya.
Ada setan, Ustaz.
kok jadi aneh
Ajarin kita Ustazah.
Ustadz juga mikirnya gitu.
Eh, Haikal, kamu kok nunjuk?
Ngeliatnya kok ke aku pas ngusil gitu?
Kamu kan orang terusil di seluruh Kunanta ini.
Nih bener tuh.
Kamu kalian suka usil.
eh tau gak
Betul kan?
Diam dulu.
Kalian dua-duanya jahil.
Ustadz jadi bingung, gak ada pilihannya.
Beneran saya kan?
Ustadz milih siapa sih?
Karena kalian berdua tuh sama-sama jahil.
Udah gak ada pilihan.
tapi aku pertama tama masuk
Eh, Papanya Lilis, apa kabar?
Pelakunya, Pak Ustadz.
Bapaknya Lilis beneran tahu pelakunya siapa?
Kalau gitu sekarang juga bapaknya Lilis ikut sama saya.
Ke ruangnya Pak Mukhtar.
Mau lari ke mana lagi?
Mau lari ke mana lagi?
Jangan lari lagi.
Capek ngejar-ngejar kamu.
iya pak ustadz
Sebenarnya saya nggak mau.
Kalau Pak Ustadz itu kena cacar kayak saya.
nih sebentar sebentar
Kayaknya nih merahnya beda, bukan cacar.
Ini mah cuma spidol, Pak Ustadz.
Nah, jadi bapaknya Lilis ini melihat ada tiga orang yang diduga sebagai telur di Pondok Pesantren Kunanta.
Oh iya, itu ada kepanjangannya.
Terdakwa pelaku teror.
Apaan tuh, Ustadz?
Mobilitas pelaku teror.
Dodot pernah ketemu pocong palsu yang mau nakutin kami, Ustadz.
Saya juga ngeliat Dracula palsu.
Udah gitu, ketahuan banget bohongannya.
Berarti sekarang kita tinggal cari buktinya aja ya.
Dan satu-satunya saksi yang bisa kita tanya adalah.